Keputusan pemerintah untuk tetap menyelenggarakan.
Pesta demokrasi Pilkada 2020 di tengah pandemi.
Mulai menunjukkan hal-hal yang mengkhawatirkan.
Sebelumnya, KPU telah menetapkan sejumlah kebijakan khusus.
Untuk menghindari terbentuknya klaster baru COVID-19.
Dari penyelenggaraan pilkada ini.
Di antaranya, pembatasan jumlah orang.
Menggunakan masker, sarung tangan, juga menjaga jarak.
Pendaftaran hanya boleh dihadiri bakal calon pasangan.
Dan perwakilan partai pengusung.
Serta melarang adanya iring-iringan ke kantor KPU.
Aturan yang dikeluarkan KPU ini pun dikuatkan.
Dengan ancaman sanksi yang dinyatakan.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Sesuai dengan peraturan KPU.
Tidak ada arak-arakan konvoy.
Maupun kerumunan massa dalam jumlah besar.
Yang mengantar pasangan calon.
Kalau itu adalah pejabat pemerintah.
Maka saya selaku Mendagri bisa memberikan sanksi.
Teguran ataupun yang lain.
Tapi kalau kontestannya bukan dari pejabat pemerintah.
Maka itu Bawaslu.
Namun pada praktiknya,
Baru di hari pertama pendaftaran,
Sejumlah bakal calon di sejumlah daerah.
Sudah melanggar salah satu peraturan.
Pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Surabaya.
Datang ke kantor KPU Surabaya.
Diarak oleh ratusan simpatisan pada Jumat sore.
Meski pendukung ini tetap menggunakan masker,
Tak ada yang menerapkan jaga jarak.
Mereka berdesak-desakan mengiringi langkah Eri Armuji.
Ke kantor KPUD Surabaya.
Di Mataram, Nusa Tenggara Barat,
Pendaftaran Sabtu pagi dilakukan lebih meriah lagi.
Pasangan calon wali kota Putu Seli dan
menyembatkan masalah di kpud surabaya
Menyempatkan diri mengadakan orasi di depan pendukung.
Dan sudah tentu tidak menerapkan jaga jarak.
Bahkan, para simpatisan pasangan ini juga melakukan aksi teatrikal.
Tanpa satupun yang menggunakan masker.
Kerumunan saat mendaftar ke kantor KPUD juga terjadi.
Ketika anak Presiden Joko Widodo.
Gibran Rakabuming Raka dan Teguh Prakosa mendaftar.
Ratusan simpatisan tumpah ruah di kantor KPUD Solo, Jawa Tengah.
Pada Jumat sore.
Pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Solo ini.
Datang ke kantor KPU dengan iring-iringan sepeda ontel.
Sementara para istri membuntuti menggunakan kereta kuda.
Yang juga mencalonkan diri sebagai wali kota Medan.
Juga mendaftar pada hari pertama pendaftaran.
Pak Bobi dan pasangannya Aulia Rahman.
Diiringi simpatisan menuju kantor KPUD Medan.
Palu sudah diketuk.
Dengan segala pertimbangan.
Pemerintah tetap melaksanakan pilkada serentak.
Seolah tak bisa ditunda.
Pesta demokrasi ini seperti kebutuhan yang mendesak.
Indonesia dan dunia tengah berperang.
Melawan wabah yang terus menyeruak.
Pihak terkait harus siap dengan segala kemungkinan yang terjadi.
Niat menjalankan demokrasi.
Berubah menjadi petaka bagi negeri.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Hari pertama pendaftaran calon kepala daerah diwarnai.
Beragam pelanggaran protokol kesehatan.
Larangan untuk tidak berkerumun menggelar arak-arakan.
Dan mengerahkan massa pendukung diabaikan.
Sebagian bakal calon kepala daerah.
Potensi kerumunan massa juga akan terjadi.
Menjelang tenggat waktu pendaftaran pilkada serentak.
Pelanggaran terhadap protokol kesehatan akan menjadi preseden buruk.
Di mata pemilih pilkada serentak.
Justru menciptakan klaster penyebaran baru virus COVID-19.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan Zoom ada.
Pak Rahmat Bagja, anggota Bawaslu Republik Indonesia.
Selamat malam Pak Rahmat.
Malam, malam Mbak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada juga Pak Saan Mustafa, Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI, fraksi Nasdem.
Selamat malam, Kang Saan.
Oke, dan ada juga Prof Hamdi Muluk.
Guru Besar Psikologi Politik Universitas Indonesia.
Selamat malam Prof Hamdi.
Selamat malam, Nak.
Oke, saya langsung saja ini ke Pak Rahmat.
Sebagai pengawas ataupun wasit dari Pilkada serentak dua.
Banyak pelanggaran protokol kesehatan yang dilakukan oleh Bapaslon.
Bakal pasangan calon kepala daerah pada kemarin dan juga hari ini.
Bagaimana evaluasi menyeluruh Bawaslu sejauh ini, Pak Rahmat?
Oke, terima kasih Mbak.
Para pembicara lainnya ada Kang Saan dan juga Prof Hamdi.
Salam hormat.
Pertama kami menegur ya teman teman yang melakukan.
Kemudian sesuai dengan instruksi presiden.
Maka yang seharusnya melakukan penindakan adalah teman-teman kepolisian.
Karena sampai saat ini menurut PKPU nomor 6 dan PKPU nomor 10.
Bawaslu tidak bisa bertindak.
Bertindaknya hanya dengan melakukan penerusan pelanggaran.
Dugaan pelanggaran kepada teman-teman kepolisian.
Karena ini bukan masuk dalam dana pemilihan.
Ataupun masuk dalam ranah Bawaslu pada saat ini.
Tapi kami tetap menghimbau kepada teman-teman yang melakukan arak-arakan.
Agar tidak mengulanginya.
Ada beberapa daerah yang sekarang hari kedua sudah mulai taat kepada instruksi presiden tersebut.
Mendorong teman-teman untuk kemudian mematuhi seluruh instruksi presiden yang ada.
Pak Rahmat, memang menurut Anda di PKPU nomor 6 dan juga 10.
Bawaslu tidak bisa bertindak.
Yang bisa menindak adalah aparat kepolisian.
Tapi Bawaslu bisa meneruskan laporan-laporan yang terjadi di daerah-daerah.
Pada saat pendaftaran kemarin dan juga hari ini kepada aparat kepolisian.
Data dari Bawaslu ada berapa paslon yang kemudian melanggar protokol kesehatan?
Selama 2 hari pendaftaran ini, Pak Rahmat?
Nah, ini lagi kita kumpulkan, Mbak.
Ada beberapa yang kemarin terlihat ya.
Pertama ada di daerah Sumatera, kemudian di daerah Jawa Barat juga ada.
Kemudian juga di daerah Jawa Tengah juga ada.
Ada beberapa pasangan calon yang kemudian sampai saat ini kita lagi kumpulkan datanya.
Dan kemudian yang terlihat pada saat ini hari kedua ini sudah mulai.
Banyak pasangan calon yang tidak melakukan arak-arakan.
Jadi hari kedua ini yang sudah mulai kemudian teman-teman.
Teman-teman kemudian mengikuti protokol COVID-19.
Yang kami dengar Bawaslu sedang merumuskan peraturan Bawaslu untuk bisa lebih menindak.
Ataupun menegur paslon ataupun bapaslon yang melakukan pelanggaran terhadap protokol kesehatan.
Apakah memang itu betul, Pak Rahmat?
Karena walau gimana pun kita ini tanggung jawab kita bersama, tanggung jawab khususnya penyelenggara pemilu.
Kemudian seluruh tahapan proses pilkada sesuai dengan protokol COVID-19.
Jadi tanggung jawab kami bersama KPU, Bawaslu, dan juga seharusnya kemarin kami sudah.
Melakukan sosialisasi agar teman-teman Bapak Paslon tidak melakukan arak-arakan.
Dan juga tidak melakukan pengumpulan massa.
Akan tapi dalam beberapa hal kemarin kami bekerjasama dengan Mendagri juga untuk mengingatkan.
Pasangan calon yang ada.
Oke, saya mau langsung ke Komisi 2 sebagai mitra kerja KPU dan juga Bawaslu.
Kang Saan, kalau melihat realitanya di lapangan meskipun dari KPU kemudian Bawaslu.
Pemerintah dalam hal ini Kementerian Dalam Negeri dan juga Komisi 2 sudah menghimbau.
Kepada Bapaslon begitu untuk tidak melakukan arak-arakan dan tidak mengumpulkan massa.
Tapi realitanya di lapangan itu tidak seperti itu, Kang.
Realitanya banyak sekali yang melakukan pelanggaran terhadap protokol kesehatan.
Bagaimana kemudian Komisi 2 melihat ini, mengevaluasi ini?
Ya tentu dengan apa yang sudah dilakukan pada masa pendaftaran ya.
Hari kemarin dan sekarang dan terakhir besok.
Komisi 2 akan melakukan evaluasi terhadap tahapan ini dan akan mengundang KPU.
Bawaslu dan juga Menteri Dalam Negeri untuk dilakukan evaluasi dan review.
Terhadap apa yang sudah dilakukan.
Karena waktu kita menyepakati pilkada tetap digelar di tahun ini.
Di tanggal 9 Desember ada syarat.
Salah satu syarat mutlaknya itu adalah bagaimana kepatuhan seluruh komponen yang terkait itu.
Terhadap protokol kesehatan penanganan COVID-19.
Karena semangatnya itu adalah pertama, jangan sampai pilkada ini menimbulkan klaster baru.
Yang kedua, kita ingin memastikan bahwa penyelenggara, peserta, dan pemilih itu terjamin kesehatan dan keselamatannya.
Nah, kalau kita melihat 2 hari pendaftaran, memang faktanya masih ada bulan dan iring-iringan.
Yang mengantar pasangan calon ke KPU itu yang walaupun pakai.
Masker, sebagian besar lah mayoritas pakai masker.
Tapi lahan iring-iringan yang besar, yang banyak, dengan jumlah yang luar biasa ini.
Sekali lagi bahwa itu sudah tidak memenuhi PKPU.
Apa yang sudah disepakati bersama dan itu ada potensi memang melanggar protokol kesehatan dalam penanganan COVID-19.
Ini akan kita review dan kita evaluasi nanti dengan.
Bawaslu, KPU maupun juga dengan Mendagri.
Nah, yang kedua terkait dengan itu tentu Bawaslu, KPU, dan Mendagri.
Kita juga mungkin secara psikologis harus memahami ini soal antusiasme ya.
Mungkin dari pasangan calon juga sudah berusaha untuk membatasi.
Tapi memang keterlibatan secara bersama KPU, Bawaslu, Kemendagri, dan juga partai politik.
Serta pasangan calon.
Untuk bisa meyakinkan.
Kepada para pendukungnya.
Bahwa dalam konteks mengantar pasangan calon dan bahkan nanti ketika tahapan berikutnya kampanye.
Bahwa kita ini ada dalam suasana COVID-19.
Yang ini membahayakan semua.
Maka dalam konteks itu, terutama bagi para petahana.
Dan dalam hal ini Mendagri.
Memang harus bisa benar benar mencegah.
Ya, arak-arakan massa yang besar sekali.
Oke, nanti kita akan lanjutkan Kang Saan.
Apakah pada saat pembahasan ataupun kesepakatan dibuat antara pemerintah,
Komisi 2 dengan KPU dan juga Bawaslu.
Atas penyelenggaraan Pilkada serentak 2020 ini sudah bisa memprediksi?
Pada saat itu memprediksi bahwa ada hal hal yang tidak bisa dihindari.
Seperti ini, salah satunya adalah pelanggaran protokol kesehatan pada saat pendaftaran Bapaslon.
Nanti kita akan tanya kepada Komisi 2.
Indonesia Prime News.
Segera kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan Zoom ada Pak Rahmat Bagja.
Anggota Bawaslu Republik Indonesia.
Kemudian ada Kang Saan Mustopa.
Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Dan juga ada Prof. Hamdi Muluk.
Guru Besar Psikologi Politik Universitas Indonesia.
Saya lanjutkan dulu ke Kang Saan.
Baru nanti saya mau tanya ke Prof Hamdi.
Kang Saan, dari beberapa bapaslon yang ditegur.
Ataupun mendapatkan teguran dari Kementerian Dalam Negeri.
Soal pelanggaran protokol kesehatan.
Itu adalah calon bupati dan wakil bupati Kerawang, Selika Aep.
Kemudian calon wali kota dan wakil wali kota Solo, Gibran Teguh.
Kemudian calon wali kota dan wakil wali kota Medan.
Bobi Nasution dan juga Aulia Rahman.
Itu semua adalah calon-calon yang diusung juga oleh partai Anda, Partai Nasdem.
Apakah partai sudah menegur tokoh-tokoh ini, calon-calon kepala daerah ini, Kang Saan?
Kita sudah mengingatkan jauh-jauh hari.
Kita juga sudah mengingatkan kepada seluruh calon yang kita usung.
Untuk memenuhi protokol COVID.
Jadi memang di Nasdem hanya mengirim pimpinan partai setempat.
Untuk mendampingi pasangan calon untuk ke KPU.
Ketika saya hadir di Cianjur juga kemarin.
Hadir di Cianjur. Saya sampaikan juga, kebetulan juga petahana.
Untuk tidak membawa jumlah massa yang besar.
Bahkan kalau perlu jalan kaki dan memang pasangan calonnya jalan kaki.
Dan tidak perlu ada orasi politik dan sebagainya.
Partai sudah mengingatkan, partai juga sudah menyampaikan berbagai konsekuensi.
Apalagi misalnya para petahana ini umumnya di daerah sebagai ketua gugus tugas penanganan COVID.
Dan tentu mereka harus memahami dan menyadari posisi mereka.
Selain sebagai petahana, selain sebagai kepala gugus tugas.
Dan juga sebagai tangan calon yang untuk periode berikutnya.
Nah, ketiga posisi ini harus dipahami betul-betul.
Agar mereka ke depan bisa menjadi contoh.
Bahwa posisi mereka bukan hanya sebagai pasangan calon.
Tapi mereka juga adalah sebagai ketua gugus tugas yang ada di daerah.
Karena itu mereka harus memberikan contoh.
Apa yang sudah dilakukan oleh Mendagri dengan memberikan teguran.
Menurut saya itu sudah tepat.
Sehingga ke depan ini masih banyak tahapan yang akan dilalui.
Terutama tahapan kampanye.
Itu untuk benar-benar bisa diawasi, bisa dicegah.
Terutama bagi para petahana dan juga pasangan lain.
Untuk taat terhadap yang namanya.
Peraturan PKPU terkait dengan protokol kesehatan penanganan COVID.
Dan tentu tidak hanya Mendagri, termasuk di dalamnya adalah partai politik.
Karena partai juga punya tanggung jawab.
Bagaimana apa yang namanya pilkada ini.
Sekali lagi, jangan sampai menimbulkan yang namanya klaster pilkada.
Terkait dengan penyebaran COVID.
Oke, Kang Saan, berarti partai hanya sebatas memperingatkan saja.
Tidak ada ultimatum keras ataupun tidak ada sanksi.
Yang diterapkan oleh partai politik terhadap mereka-mereka.
Calon kepala daerah yang kemudian melanggar protokol kesehatan.
Pada saat melakukan tahapan pilkada begitu ya Kang?
Ya, karena proses sudah berjalan dan kita menyerahkan B1 KWK.
Apa yang sudah dilakukan kemarin tentu akan kita evaluasi.
Karena tadi secara psikologis ada semacam euforia.
Ada semacam apa, ada hal yang memang mungkin tidak bisa terbendung.
Dan ini memang apa yang harus diantisipasi ke depannya.
Bukan diantisipasi lagi dengan apa yang terjadi.
2 hari kemarin ini sebagai bahan evaluasi.

Supaya apa yang terjadi tidak terulang kembali.
Oke, saya mau langsung ke Profesor Hamdi Muluk.
Profesor Hamdi Muluk, ini sebetulnya sudah banyak kemudian tenaga medis.
Banyak juga pakar-pakar medis yang memperingatkan pemerintah.
Agar menunda pelaksanaan pilkada serentak.
Karena mengkhawatirkan apa yang terjadi di lapangan saat ini.
Banyaknya pelanggaran protokol kesehatan.
Ini baru tahapan pertama.
Bagaimana kemudian secara psikologi Anda melihat bahwa yang dipertontonkan oleh calon-calon kepala daerah ini, kemudian para pendukungnya ini kan kemudian menimbulkan kekhawatiran dan juga keresahan begitu, Prof Hamdi?
Iya, ini memang masalah kita di tengah pandemi ini sekarang secara umum ya.
Tidak hanya masalah di konteks politik pilkada ini.
Secara umum bahwa kita memasuki masa new normal.
Itu kesepakatan kita bersama bahwa seluruh aktivitas kalau bisa tetap bisa dijalankan.
Tapi dengan kesadaran penuh bahwa aktivitas itu dijalankan dengan keterbatasan-keterbatasan.
Aktivitas tidak bisa sama kita membayangkan ketika situasi normal.
Bahwa aktivitas kehidupan ini dilakukan dengan memakai protokol kesehatan yang sangat ketat.
Menjaga jarak, memakai masker, mencuci tangan, dan laku bersih, itu harus menyeluruh.
Nah, jadi kan perilaku itu harus menjadi kesadaran tiap individu.
Dan di tingkat kontrol pribadi, setiap orang itu betul-betul sadar dan mengontrol dirinya.
Sekuat mungkin untuk berperilaku taat disiplin untuk mematuhi.
Mematuhi protokol kesehatan itu di mana pun.
Nah, memang biasanya secara psikologis ketaatan kita itu akan menjadi berkurang.
Tensi untuk menjadi tidak disiplin itu kalau kita melihat orang lain juga tidak disiplin.
Ada lingkungan yang tidak disiplin juga.
Dan juga menjadi lebih problematik ketika orang masuk ke tempat-tempat yang berkerumun itu.
Atau ruang-ruang publik misalnya itu lebih rentan.
Jadi ketika orang ketemu di jalanan, naik transportasi umum, beraktivitas di kantor, pokoknya di kerumunan.
Nah, ini memang dengan begitu, dengan kesadaran penuh seperti itu.
Kalau kita mau menyaksanakan juga seluruh hajatan kebangsaan kita ini ya, termasuk pemilu ini.
Ya tentu dengan kesadaran yang penuh.
Orang-orang yang tidak sadar itu ada beberapa cara sih.
Untuk membuat dia sadar.
Misalnya sosialisasi atau edukasi lebih kuat.
Atau ketika mereka ada di tempat itu, pengaturannya kuat sekali.
Jadi misalnya ada orang yang menjaga supaya orang nggak boleh berjalan lebih 2 meter.
Karena di situ ada orang lagi.
Jadi ada prompting misalnya ya.
Jadi desain lingkungannya memaksa orang untuk menjaga jarak misalnya.
Atau yang ketiga adalah law enforcement.
Jadi yang melanggar dikasih punishment dalam bentuk denda atau macam pidana begitu.
Biar ada jerahnya.
Nah, hanya itu satu-satunya cara.
Prof Hamdi, Anda melihat secara psikologi masyarakat-masyarakat kita terutama
Terutama yang menengah ke bawah yang menjadi pendukung dari Bapaslon ini.
Apakah kemudian mereka sudah bisa menaati ataupun taat terhadap protokol kesehatan?
Dan juga law enforcement apakah sudah dilakukan dengan baik begitu oleh aparat?
Atau memang tidak berjalan begitu, Prof?
Ini masalah kita secara nasional, Mbak.
Tidak hanya masalah pendukung paslon ya.
Semua lapisan masyarakat kita, baik yang kadang-kadang saya perhatikan yang menengah juga,
Yang di bawah juga, yang di atas.
Bahwa kesadaran secara penuh untuk mengimplementasikan protokol kesehatan itu.
Dengan kewaspadaan yang tinggi.
Tidak sama begitu. Nah,
Ini juga bersumber dari keyakinannya bahwa risikonya tidak terlalu besar.
Atau dia merasa dirinya bisa menghindari itu.
Jadi ada semacam bahasa psikologinya itu unrealistic optimist bias namanya.
Jadi bias orang optimis, artinya tidak tertular.
Tapi.
Karena semakin kita masuk dalam kerumunan misalnya,
Dan ada kerumunan-kerumunan, apalagi ada yang berdesak-desakan begitu.
Mungkin masker akan jadi longgar gitu ya.
Kemungkinan tertular akan lebih besar.
Jadi risikonya begitu besar.
Tapi orang suka merasa risikonya nggak sebesar yang dia bayangkan.
Risikonya mungkin kecil.
Jadi dia berani turun ke jalanan itu.
Itu problemnya, Mbak Nana ya.
Itu membuat kewaspadaan orang berkurang.
Jadi apakah solusi seperti yang saya bilang tadi?
Desain fisiknya ketat sekali.
Jadi nggak mungkin orang berdiri nggak ada jarak yang dipatok keras betul gitu ya.
Seperti orang antrian misalnya.
Di situ ada petugas yang mengawasi begitu.
Nah, itu bisa gitu.
Tapi kenyataannya kan nggak seperti itu.
Saya membayangkan nanti juga waktu orang.
Pemungutan suara nanti.
Itu kan juga problem itu.
Bagaimana semua orang disiplin itu.
Tahan dulu, Prof.
Nanti kita akan sampai ke situ.
Nanti kita akan tanya kepada Pak Rahmat Bagja sebagai anggota Bawaslu Republik Indonesia.
Bagaimana memastikan pada tahapan selanjutnya.
Sampai pemungutan suara tidak ada lagi pelanggaran terhadap protokol kesehatan.
Karena sepertinya sulit.
Nanti kita akan tanya apa strategi yang akan dilakukan oleh Bawaslu.
Dan juga saran dari Komisi 2 seusai jeda CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Pak Rahmat Bagja.
Anggota Bawaslu Republik Indonesia.
Kemudian Kang Saan Mustopa.
Wakil Ketua Komisi.
Dan juga Prof. Hamdi Muluk.
Guru Besar Psikologi Politik Universitas Indonesia.
Saya mau langsung ke Pak Rahmat Bagja.
Pak Rahmat Bagja.
Bagaimana kemudian memastikan di tahapan-tahapan berikutnya di pilkada serentak?
Sampai nanti pemungutan suara pada tanggal 9 Desember.
Tidak lagi terjadi pelanggaran protokol kesehatan yang dilakukan oleh Bapaslon.
Yang akan berkontestasi.
Karena melihat apa yang terjadi realitanya pada saat pendaftaran 2 hari ini.
Tampaknya akan sulit begitu, Pak Rahmat.
Betul Mbak, dengan evaluasi kita kemarin. Tadi.
Baru saja tadi beberapa hari di siang kami ditanya oleh wartawan.
Ini merupakan evaluasi terhadap penyelenggaraan tahapan pencalonan.
Karena tahapan pencalonan yang mengumpulkan massa banyak tahapan pada saat ini.
Pengantaran paslon kepada kantor KPU.
Dan kami sudah mengingatkan teman KPU juga agar kemudian.
Pendaftaran pencalonan itu tidak seperti.
Ini juga dibuat seperti ini apa.
Seperti pesta jadinya.
Jadi untuk kemudian di tempatnya disesuaikan dengan protokol COVID-19.
Dan dibatasi orang yang masuk.
Orang yang masuk ke kantor KPU itu sudah memenuhi standar protokol COVID-19.
Tapi ketika mengantar itu yang tidak bisa kemudian dikendalikan.
Nah, seharusnya ya kemarin kami sudah mengingatkan teman-teman Telkom.
Mendorong teman-teman kepolisian untuk menerapkan instruksi Presiden nomor 6 tahun 2020.
institusi presiden nomor enam tahun dua ribu dua puluh
Enam salah satunya mengingatkan.
Memperingatkan kepada perorangan atau kepada tim kampanye.
Agar memenuhi protokol COVID-19 dan juga kemudian jika tidak ditentukan tadi.
Ya, senyampang dengan apa yang dikatakan Prof. Hamdi Muluk bahwa harus ada.
Pertama teguran kepada yang bersangkutan, kemudian jika tidak mematuhi kemudian dikenakan sanksi.
Dan sesuai dengan instruksi Presiden nomor 6, maka ada sanksi terakhir.
Adalah sanksi pembubaran.
Jika terjadi kemudian tetap terjadi pengumpulan massa seperti itu.
Jadi ini juga sebagai cermin kita ke depan pada saat tahapan kampanye.
Pada saat tahapan kampanye ini jadi persoalan.
Ketika masuk ke dalam area kampanye, kemungkinan protokol COVID-nya bisa.
Masih bisa kita awasi.
Tapi permasalahannya yang sampai sekarang kami masih pikirkan antara teman kepolisian.
KPU dan Bawaslu, terutama Bawaslu dan KPU, Bawaslu dan teman-teman kepolisian adalah bagaimana masa itu.
Ketika masuk ke dalam ruang kampanye.
Ini khusus untuk pertemuan terbatas dan rapat umum misalnya.
Nah, itu yang tidak bisa kemudian dikendalikan.
Nah, oleh sebab itu kami minta kepada kepolisian untuk menjaga alur para peserta kampanye.
Agar tidak kemudian melanggar protokol 19.
Walaupun pasti saja pasti ada juga terjadi pelanggaran.
Ketika terjadi pelanggaran, maka penerapan instruksi presiden juga bisa dilakukan.
Atau kemudian.
Penerapan sanksi kepada pasangan calon ataupun kepada tim kampanye.
Yang berkaitan dengan mereka tidak memenuhi protokol COVID-19 bisa dilakukan misalnya.
Dengan teguran, kemudian juga dengan bubaran ataupun penghentian kampanye.
Mungkin itu bisa terjadi.
Oke, Pak Rahmat, besok adalah hari terakhir pendaftaran untuk bakal calon kepala daerah.
Yang akan maju pada Pilkada serentak 2020.
Ada kekhawatiran besok akan ada kerumunan massa, kemudian para paslon datang berbondong-bondong.
Apakah sudah ada formula yang tepat untuk bisa menghindari hal tersebut?
Apakah tidak bisa dibuat persif begitu Pak Rahmat untuk besok hari terakhir?
Karena banyak sekali bapaslon yang belum mendaftarkan diri.
Dan biasanya mereka datang di detik-detik terakhir penutupan pendaftaran, Pak Rahmat.
Oke, sebenarnya bisa juga melalui metodologi daring ya, Mbak.
Metode daring ya pada pasangan calonnya.
Sehingga kemudian tidak menjadi.
Kan yang jadi magnet pengumpul massa itu pasangan calon.
Tetap diantarkan oleh tadi pengurus partai yang mendukung persyaratan pencalonannya.
Pasangan calonnya berada di luar KPU atau kemudian di tempatnya masing-masing.
Untuk kemudian diverifikasi melalui metode daring.
Itu ada seperti itu.
Nah, tadi ada perbincangan kami dengan KPU bahwa bisa ada seperti itu, solusi seperti itu agar tidak terjadi pengumpulan massa.
Tapi tetap yang datang adalah.
Timnya tetap datang.
Nggak mungkin tidak datang.
Diserahkan secara, apalagi kemudian sudah masuk dalam sipol kan pada saat sudah masuk dalam silon persyaratan-persyaratan yang ada.
Oke, Kang Saan, apa catatan dari Komisi 2 ke depannya agar kemudian pelanggaran protokol kesehatan
Bisa diminimalisir pada tahapan-tahapan pilkada berikutnya.
Karena kalau tadi dari Pak Rahmat sudah mengatakan beberapa catatan penting begitu.
Yang terutama yang di highlight.
Adalah bagaimana penggunaan law enforcement ataupun penegakan hukum dari teman-teman aparat kepolisian.
Apa catatan dari Komisi 2, Kang Saan?
Ya, pertama ada dua tahap yang krusial ya.
Setelah pendaftaran pasangan calon.
Yaitu kampanye pada saat pungut hitung tanggal 9 Desember.
Walaupun di PKPU sudah diatur kampanye itu baik terbuka maupun di ruang tertutup.
Kalau ruangannya kapasitasnya 500, maka yang boleh masuk sekitar 200.
Dengan standar protokol COVID yang ketat.
Nah, bagaimana bisa memastikan PKPU ini berjalan?
Maka ini Bawaslu dan aparat hukum yang lain untuk tegas dan tidak mentolerir.
Artinya mereka yang arak-arakan.
Yang di luar dan sebagainya.
Saya yakin nanti ketika misalnya dia di dalam gedung, sesuai dengan kapasitas gedung.
Pasti di luar akan banyak orang yang tidak bisa terkontrol.
Nah, di sinilah aparat baik pemerintah daerah, kepolisian, Bawaslu dan juga KPU.
Untuk bisa tegas terhadap hal hal yang bertentangan dengan protokol COVID.
Nah, yang kedua pada saat pungut hitung tanggal 9 Desember.
Komisi 2 sudah menyetujui terkait dengan soal penambahan TPS.
Kalau pilkada di masa normal, jumlah pemilih per TPS itu ada 800.
Dan kemarin per TPS ya.
Dan kemarin kita batasi maksimal.
Bahkan kita juga pernah mengusulkan untuk memperpanjang durasi dari jam 7 sampai jam 3 sore.
Tapi kan di undang-undang eksplisit bahwa TPS itu dibuka jam 7 sampai jam 1.
Sehingga tidak bisa dilakukan perpanjangan.
Masa pemungutan dan perhitungan di TPS.
Nah, karena itu KPU dengan Bawaslu, walaupun di dalam diskusi kita di dalam pembahasan PKPU.
Maupun ketika kita rapat dengan perdapat maupun konsultasi dengan KPU Bawaslu sudah diatur nanti.
Ada tahap, bertahap datang ke TPS.
Misalnya dari jam 7 sampai jam 8 berapa orang berdasarkan nomor urut terdaftarnya.
Nanti tahap sehingga mengurangi potensi berkerumunnya pemilih di TPS.
Yang itu potensi melanggar protokol COVID. Nah,
Hal seperti ini harus didetilkan.
Harus dimulai dari sekarang disimulasikan.
Supaya pengalaman pada masa pendaftaran.

Itu tidak terulang.
Di dua tahapan yang krusial yang menurut saya.
Itu membutuhkan penanganan yang maksimal.
Itu masa kampanye dan masa pungut hitung tanggal 9 Desember.
Itulah dua titik rawan terkait dengan potensi pelanggaran terhadap protokol kesehatan COVID-19.
Oke, terakhir ke Prof Hamdi.
Prof Hamdi, apakah kemudian peringatan dan juga sanksi teguran
Yang disampaikan ataupun diberikan oleh Kementerian Dalam Negeri, KPU dan juga Bawaslu.
Kepada Bapaslon ini membuat mereka jera.
Ataukah malah tidak bisa terhindari lagi nanti pada masa kampanye?
Dan juga pemungutan suara.
Meskipun tadi ada optimisme dan juga rencana-rencana yang sudah disampaikan.
Oleh Kang Saan dari Komisi 2.
Untuk bisa lebih didetailkan lagi dalam PKPU.
Untuk bisa menghindari pelanggaran protokol kesehatan.
Prof Hamdi, singkat saja karena waktu kita pendek.
Ya, saya kira memang kita harus lebih keras.
Untuk memberikan sanksi.
Dan kalau perlu pidana gitu yang paling tinggi sekalipun.
Kepada paslon yang melanggar.
Jadi kita himbau saja kampanye tidak usahlah pakai kerumunan massa.
Semua di online kan saja atau di TV begitu.
Airtime yang murah.
Nanti kalau pelaksanaan pungut suara itu banyak orang yang nggak mau juga.
Harus dibuka kemungkinan menurut saya jemput ke rumah-rumah.
Atau by post begitu.
Untuk mencegah orang datang.
Kenapa tidak begitu?
Kesehatan itu adalah harga yang paling mahal untuk republik ini.
Terakhir singkat saja Prof Hamdi.
Apakah kemudian kalau pelanggaran protokol kesehatan
Terus menerus terjadi pada tahapan pilkada selanjutnya.
Ini akan menimbulkan kekhawatiran di tengah masyarakat.
Yang menjadi pemilih dalam pilkada serentak.
Dan mereka tidak akan datang begitu ke TPS.
Secara psikologi akan ada ketakutan seperti
Kemungkinan ada akan banyak orang yang tidak mau datang.
Nah, itu bagaimana?
Azas fairness-nya nanti.
Apakah pemilu ini masih punya legitimasi?
Apakah tidak sebaiknya kita jemput bola misalnya ke rumah-rumah?
Atau kita edarkan.
Harus ada mekanisme seperti itu.
Saya kira jalan keluar.
Karena secara psikologis banyak orang yang ketakutan.
Dan itu pasti akan mengurangi jumlah orang ke TPS.
Dan itu akan mengurangi voter turnout gitu.
Itu sudah pasti.
Oke, nanti kita tunggu saja bagaimana kemudian strategi ataupun langkah-langkah yang akan disiapkan oleh pemerintah.
Kementerian Dalam Negeri.
Dan juga Komisi 2 dalam hal ini DPR.
Untuk bisa mengatasi persoalan pelanggaran protokol kesehatan yang terjadi.
Sehingga nanti ke depannya pada saat tahapan-tahapan pilkada.
Seperti masa kampanye.
Dan juga pemungutan suara 9 Desember itu tidak akan terjadi.
Karena kalau tidak ada jaminan dari semua stakeholders.
Maka masyarakat ataupun pemilih.
Kemudian akan menjadi takut.
Ada kekhawatiran mereka tidak akan datang ke TPS.
Dan itu akan mempengaruhi legitimasi dari hasil pilkada serentak.
Kita sudah dapat poinnya.
Terima kasih sekali Bapak-bapak.
Kepada CNN Indonesia Prime News.
Ada Pak Rahmat Bagja.
Anggota Bawaslu Republik Indonesia.
Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Dan juga Prof. Hamdi Muluk.
Guru Besar Psikologi Politik Universitas Indonesia.
Selamat malam Bapak-bapak.
Terima kasih sekali waktunya.
Kepada CNN Indonesia Prime News.
selamat malam semuanya
Jasa Marga melakukan penyesuaian tarif tol Cipularang dan tol Padalenyi.
CNN Indonesia Prime News segera kembali dengan informasinya.